Tante Dewi, Abi takut.
Pangeran kecil sedang terapi di rumah sakit Bunda Kasih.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
aja.

artinya ny ny dapet ama apa
Kenapa isinya begini kayak teka-teki?
Yang ini kayak HP-nya dia sadap aja.
Pangeran kecil.
Abi.
Pangeran kecil Abi. Cinderella, Dewi ya, dibawa sama Ratu Zolim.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
Ntar juga hilang sakitnya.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
Bibi juga sering berobat ke sana, Bu.
Nggak Abi, nggak Bibi Dewi, pada sakit-sakitan semua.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
Kalau ada orang yang sedang kesakitan, itu harusnya dibantu.
Bukan untuk dikatain.
Mama Cherry ngata-ngatain Abi terus tuh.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
Jangan ke kamar dong.
Cherry kan mau dibuatin sereal sama susu.
Non, biar Bibi aja yang bikin ya.
Bibi tangannya bau banget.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
Oh, siap, Bu.
Saya capek dari tadi dorong-dorong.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
Enggak, enggak.
Aku gak mau tergantung sama Dewi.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
Maaf ya, Bu, selama Ibu di sini.
tunggu aku akan datang
Maaf sih.
Ibu harus buru-buru ngambil laundry, nanti ibu bisa marah.
Bibi tinggal dulu ya, Bu.
Ibu pernah jalani pemeriksaan di sini ya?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
Ini surat rujukan hasil dari observasi dokter IGD untuk dirujukan ke dokter onkologi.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
Iya. Buru, keburu Oma datang. Kalau Oma datang ntar dimarahin. Iya.
Iya. Ah.
Ruangan dokter Adi ada di sini.
Rumah Sakit Bunda Kasih ini.
Maaf, Dokter Adi.
Yang mana ya?
Dr. Adi Junika, spesialis.
Oh iya, dari sini.
Mas lurus aja, nanti pas di tangga belok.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
Ya udah, Tante sama Abi ke sana sekarang, ya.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
Jadi dokter kenal? Ya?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
Kok kamu tahu, Ri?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
Oh, jadi kamu Dokter Fahri?
Yang sering disebut-sebut dia itu.